Artis Dinar Candy membuat heboh jagat maya setelah mengunggah video ke akun media sosial pribadinya.
Saat mengenakan bikini di trotoar Jalan Lebak Bulus Raya, Jakarta Selatan pada Selasa lalu.
Aksi ini diklaim sebagai bentuk protes atas perpanjangan pemberlakuan pembatasan kegiatan masyarakat level 4.
Perempuan 28 tahun itu turut mengusung papan bertulis protes terhadap kebijakan PPKM.
Aksi yang dilakukan Dinar sempat menjadi tontonan warga.
Aksi Dinar tersebut pun berbuntut panjang.
Ia akhirnya ditangkap polisi atas kasus dugaan porno aksi pada Rabu malam.
Dalam penangkapan ini, polisi menyita dua unit telepon seluler yang digunakan untuk merekam aksi tersebut.
Yang memvideokan itu adalah adiknya sendiri yang merangkap asistennya.
Dengan menggunakan handphone ini milik.
Daripada saudara DM atau alias DC.
Jadi memang barang bukti teman-teman boleh lihat ada dua HP di sini.
Ini adalah milik saudari DC.
Jadi dengan menggunakan salah satu handphone ini, kemudian berdasarkan perintah dari saudara DM atau DC ini.
Alias DC ini untuk memvideokan.
Kini Dinar masih diperiksa di Unit Perlindungan Perempuan dan Anak Satreskrim Polres Metro Jakarta Selatan.
Polisi berencana melakukan gelar perkara pada Kamis sore untuk menentukan status hukum Dinar Candy.
Badru Zamal, Jakarta.